Etnik Banjar of the Rover memberikan pengalaman wisata susur Sungai Martapura.
Yang mengesankan bagi wisatawan yang berkunjung ke Banjarmasin.
Menikmati sensasi perjalanan menyusuri Sungai Martapura yang membelah kota Banjarmasin.
Sembari dihibur dua musisi yang tampil selama perjalanan memberikan pengalaman tersendiri.
Untuk pertama kalinya, wisatawan Nusantara maupun mancanegara dihibur.
Dengan suguhan musik akustik di atas kelotok, perahu bermesin yang banyak ditemui di Banjarmasin.
Penampilan kedua musisi Madan dan Ibrahim.
Mendapat perhatian sejumlah wisatawan yang melakukan ekspedisi wisata susur sungai.
Sepanjang perjalanan melintasi kawasan wisata Kampung Biru.
Kampung Hijau, dan seberang masjid dan Kampung Sasirangan Sungai Jingah.
Wisatawan dihibur sejumlah lagu etnik Banjar dan pop.
Bagi Madan dan Ibrahim,
Bisa tampil dan menghibur di atas klotok menjadi keasikan tersendiri.
Karena untuk pertama kalinya, mereka tampil bernyanyi di atas klotok dan riak Sungai Martapura.
Konsep bernyanyi keliling Banjarmasin di atas klotok dinilai salah satu kreativitas seniman musik yang turut mendukung geliat pariwisata pasca pandemi COVID-19.
Terlebih, setiap armada, khususnya kelotok, dilengkapi standar.
Keselamatan dan kesehatan bagi penumpang yang kebanyakan juga menerapkan protokol kesehatan.
Muhammad Risanta, Banjarmasin, Kalimantan Selatan.